Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah beserta rombongan Komisi 3 DPR mendatangi Lapas Sukamiskin Bandung.
Kedatangan Fahri dan rombongan disambut Kepala Kanwil Kementerian Hukum dan HAM Jabar Ibnu Khaldun.
Dilansir detik.com, Fahri mengatakan kedatangannya ke Lapas Sukamiskin ingin mengetahui kondisi lapas sekaligus mengetahui apa yang sebenarnya terjadi.
Terlebih menyusul kegiatan KPK yang langsung melakukan operasi tangkap tangan Kalapas Sukamiskin.
Wahid Hussein dan penggeledahan sel para napi.
Kemarin teman-teman mayoritas ini Komisi 3, ya kan, sebelum mereka ke daerah, kita akan melihat apa yang terjadi kemarin itu.
Di Sukamiskin ini kemarin heboh, ya kita pengen mendengar apa yang terjadi.
Sebab selama ini saya sendiri pernah berkunjung beberapa kali dan juga di ceramah di dalam.
Kita nggak lihat ada masalah ya, karena saung itu kan kreativitas untuk terima tamu, bikin pengajian, ada grup diskusi.
Nama juga orang ditahan 18 tahun, 19 tahun, kalau nggak ada penyaluran kan stres orang ya.
Jadi ya itu inisiatif, tapi saya nggak tahu apa yang terjadi tiba-tiba digerebek dan sebagainya. Ya coba kita lihatlah, nanti kita akan.
Rekan kami Zayul Haq berada di depan Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat saat ini. Zai,
Terkait mengenai adanya kunjungan dari Fahri Hamzah dan juga rombongan DPR.
Apakah ada pernyataan terkait mengenai lapas yang diduga palsu yang ditempati oleh Setya Novanto dan juga Nazaruddin?
Ya, selamat sore Rian. Betul sekali, selama kurang lebih 5 jam, Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah bersama rombongannya.
Tadi mengunjungi Lapas Sukamiskin selama kurang lebih 5 jam dari pukul 11 sampai dengan pukul 4.
Memang tadi di hadapan para wartawan yang menunggu sejak pagi, Fahri Hamzah mengatakan banyak hal.
Salah satunya adalah tentang tadi selama berada di dalam lapas, Fahri Hamzah bertemu dengan atau mengunjungi lapas Setia Novanto.
Kemudian juga mengunjungi lapas Jero Wacik, dan ketika mengunjungi lapasnya Nazaruddin sendiri tadi diakui oleh Fahri Hamzah.
Tidak mau membuka kunci lapas yang dihuninya. Artinya tadi Fahri Hamzah tidak sempat bertemu dengan Nazaruddin.
Terkait dengan sel palsu yang memang senter diberitakan beberapa hari belakang ini, memang di Lapas Sukamiskin ini terkuak, Rian.
Dan ini sudah dikonfirmasi oleh Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly yang ada beberapa sel yang dihuni oleh warga binaan pemasyarakatan.
Beberapa waktu lalu ketika di tayangan Mata Najwa juga sel yang dihuni Setia Novanto dan juga Nazaruddin ini disinyalir merupakan sel palsu.
Di mana Nazarudin yang sebenarnya menghuni lapas atau sel di kamar nomor 45.
Namun pada sidak yang dilakukan oleh Ditjen Pas Kemenkumham pada Selasa malam lalu, Nazaruddin berada di kamar nomor 4.
Dengan fasilitas yang terlihat sederhana.
Temuan ini juga sudah dikonfirmasi oleh Kepala Kantor Wilayah Kemenkumham Jawa Barat yang mengatakan betul adanya.
Ya, terkait dengan adanya kunjungan Fahri Hamzah bersama rombongan Komisi 3 DPR RI ke Lapas Sukamiskin tadi.
Memang Fahri Hamzah mengaku bahwa kondisi Lapas Sukamiskin yang berada di belakang saya ini.
Fahri Hamzah tentang
Keberadaan fasilitas mewah seperti kulkas.
Dispenser, laptop, televisi, AC, dan sebagainya.
Ini ternyata dibantah.
Fahri Hamzah. Fahri Hamzah tidak setuju.
Mewah di Lapas Sukamiskin.

Ada di penjara Komisi.
Korupsi yang jauh dari mewah, kata Fahri Hamzah, ini tidak sebanding dengan keberadaan kondisi di Lapas Sukamiskin ini.
Ketika tadi juga sempat ditanya bahwa apakah memang dibenarkan ketika warga binaan yang menghuni Lapas Sukamiskin ini memiliki fasilitas-fasilitas yang saya sebutkan tadi.
Fahri Hamzah mengaku bahwa saat ini zaman sudah modern begitu, Rian.
Jika dibandingkan dengan zaman kolonial Belanda, di mana saat ini tidak layak lagi menggunakan kloset jongkok, harus menggunakan kloset duduk.
Kemudian juga diperlukan adanya kulkas ini katanya untuk menyimpan sejumlah obat-obatan karena ada beberapa warga binaan yang sakit.
Kemudian ketika tadi ditanya apa diperbolehkan begitu, diperbolehkan memegang telepon seluler maupun laptop.
Telepon seluler ini dibenarkan oleh Fahri Hamzah, sah-sah saja katanya.
Mereka ini adalah napi koruptor, bukan napi gembong teroris maupun narkoba yang bisa mengendalikan dari dalam lapas.
Kemudian ketika ditanya mengapa masih banyak napi yang menyimpan laptop ataupun alat ketik lain.
Ini disinyalir bahwa warga binaan yang ada di Lapas Sukamiskin ini ternyata memang tidak boleh begitu untuk menulis ataupun membuat karya buku-buku yang sudah beberapa kali diterbitkan oleh OC Kaligis misalnya.
Tadi Fahri Hamzah mengatakan demikian.
Jadi menurut Fahri Hamzah bahwa fasilitas mewah yang tadi sempat dikunjungi oleh Fahri Hamzah ini dinilai berlebihan dan.
Dan tadi juga Fahri Hamzah menyalahkan KPK yang terlalu banyak mengurusi soal lapas yang ada di Indonesia, khususnya Sukamiskin ini.
Dan Fahri Hamzah mengaku akan bertemu dengan Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly untuk mengevaluasi sebenarnya bagaimana fasilitas.
Sebenarnya yang harus ada di Lapas Sukamiskin ini.
Dan tadi juga sempat disinggung masalah saung, bahwa keberadaan saung itu menurut Fahri Hamzah sering kali digunakan untuk pengajian, kajian, diskusi ataupun menerima tamu.
Namun ketika dibongkar, Fahri Hamzah menyayangkan pembongkaran saung-saung itu karena untuk membangun ruang-ruang pertemuan antara keluarga, warga binaan dengan warga binaan ini nampaknya harus mengeluarkan dana yang lebih besar.
Tadi Fahri Hamzah menyebut.
Lapas Sukamiskin meminta uang sekitar 6 miliar rupiah untuk membangun ruang-ruang pertemuan antara warga binaan dengan keluarga yang akan mengunjungi ini.
Dan perlu saya sampaikan juga memang saung-saung yang ada di Lapas Sukamiskin ini, Rian, sekitar jumlahnya 32 saung yang saat ini sudah bersih dibongkar.
Tadi juga masih ada beberapa kendaraan yang keluar masuk untuk membuang barangkal atau puing-puing sisa saung-saung tersebut.
Untuk membangun satu saung yang ada di Lapas Sukamiskin ini membutuhkan dana 25 juta.
Bisa dibayangkan saja berapa kalau dikalikan dengan 32 juta rupiah.
Artinya ada kelonggaran aturan pengawasan yang ada di Lapas Sukamiskin.
Ketika OTT yang dilakukan oleh KPK pada Sabtu lalu ini menambah daftar panjang.
Bobroknya Lapas Sukamiskin yang ternyata menyeret Kalapas Sukamiskin Wahid Hussein bersama stafnya Hendri Saputra.
Dan juga warga binaan narapidana Fahmi Darmawansyah dan juga narapidana pendamping yakni Andi Rahmat.
Ini menambah daftar panjang bisnis di dalam Lapas Sukamiskin ini.
Namun sejumlah OTT yang sudah dilakukan dan KPK sudah menetapkan 4 orang tersangka.
Ini nampaknya juga menyeret Kalapas, selain menyeret Kadivpas yang bernama Alfi Zahrin.
Kemudian juga Kakanwil Kemenkumham Jawa Barat.
Indro Purwoko yang juga dicopot dari buntut OTT yang dilakukan oleh KPK.
Namun pada Kamis kemarin, Kemenkumham RI sudah melantik pengganti dari Kalapas Sukamiskin Wahid Hussein.
Yang sebelumnya menjabat sebagai Kalapas kelas 2A Jember, Jawa Timur.
Kemudian juga menjabat Kalapas Medan Sumatera Utara, yakni Tejo Herwanto.
Namun sampai saat ini Tejo Herwanto berupaya akan merombak
Pejabat struktural, fungsional, dan administrasi.
Namun sampai saat ini Tejo Herwanto masih berada di Jakarta ketika dihubungi oleh wartawan.
Baru akan ke Lapas Sukamiskin ini pada Senin besok.
Dan Kakanwil Kemenkumham Jawa Barat yang sebelumnya dijabat oleh Indro Purwoko.
Saat ini dijabat oleh Ibnu Khaldun yang sebelumnya menjabat sebagai Kakanwil Kemenkumham Jawa Tengah.
Juga mengaku akan berupaya melakukan bersih-bersih Lapas Sukamiskin ini.
Agar hal serupa tidak terulang. Rian. Baik, Zayul.